Nah, biasanya kalau ada makanan jatuh kayak gini,
Kebiasaan orang itu ada dua.
Kalau nggak diambil terus dimakan lagi.
Satunya dibiarin aja.
Kira-kira kalau dimakan lagi, aman nggak sih?
Belum 5 menit, istilah kata yang sering digunakan.
Ketika seseorang menjatuhkan makanannya tanpa disengaja.
Sebagian orang menganggap waktu jatuh yang masih sangat singkat.
Tidak akan mempengaruhi keamanan makanan mereka.
Aku suka kayak gitu kok. Suka.
Suka kayak gitu. Kenapa tuh? Ya tergantung.
Gimana ya, kayak belum 5 menit kan.
Daripada sayang dibuang, mending langsung dimakan.
Kayak kita suka gitu.
Aku suka kayak gitu juga sih.
Suka kayak gitu.
Karena ya sayang aja sih.
Terus juga kalau menurut aku.
Tergantung juga sih makanannya.
Jadi kalau misalkan emang makanan itu kering.
Semacam kayak ciki-ciki atau kerupuk-kerupuk gitu.
Biasanya masih bisa diambil kan.
Karena mungkin cuman kotor sedikit.
Tetap dimakan. Kenapa, Mas?
Tapi tergantung tempatnya sih.
Kalau misalnya kayak di dekat kali enggak.
Mubazir buang-buang makanan gitu.
Sebuah penelitian pada Oktober 2016.
Yang diterbitkan dalam jurnal Applied and Environmental Microbiology.
Meneliti empat makanan yang jatuh ke lantai.
Salah satu pakar sekaligus ahli nutrisi menjelaskan.
Meski lantai terlihat bersih dan bebas noda.
Tak menjamin kalau tidak ada bakteri di permukaannya.
Depends what microbe they pick up off the floor. I mean, sometimes it could be nothing.
On the floor very quickly, and I know you don't want to waste food.
But you also don't want to have that possibility.
Of getting sick. So symptoms of any kind of microorganism or pathogen.
Microorganism that
Diarrhea, and then it can get worse.
Dokter spesialis ahli gizi Sindiawati menjelaskan jenis makanan basah atau kering yang jatuh juga sangat berpengaruh.
Ya, dikatakan kalau dia basah, resiko untuk kontaminasi lebih banyak dibandingkan area yang kering.
Kontaminasinya lebih sedikit.
Biasanya sih lebih ke arah sakit perut, jadi diare, muntah.
Tergantung bakteri yang mengkontaminasinya.
Jadi tergantung tergantung dia diarenya berapa banyak.
Kalau diarenya banyak banget sampai dia dehidrasi ya tentu saja termasuk parah.
Di mana dia harus segera ke rumah sakit atau ke fasilitas kesehatan lainnya dan segera diobatin.
Sindiawati menambahkan, baik kurang dari 5 menit atau hanya 5 menit,
Makanan jatuh tidak seharusnya dikonsumsi karena dapat menimbulkan bahaya.
Bagi kesehatan, terutama pencernaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.